Hari pertama larangan bagi para pemudik di Kota Solo, suasana rumah karantina Solo Technopark masih kosong.
Pemkot Solo menyiapkan 81 kamar bagi para pemudik yang nekat pulang ke rumah.
Wali Kota Solo mengimbau agar tidak mudik.
Pemkot Solo menyiapkan 81 kamar untuk mengkarantina warga Solo yang nekat mudik pada tanggal 6 hingga 17 Mei mendatang.
Namun hingga siang hari belum ada satupun pemudik yang menghuni rumah karantina di Solo Technopark.
Sebelumnya Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka mewanti-wanti agar tidak mudik ke Solo pada tanggal 6 hingga 17 mendatang.
Hal ini untuk mengurangi penyebaran COVID-19 di kota Solo.